Maaf, Paman. Apakah Paman melihat ada tabib di sini?
Ke arah sana ya?
Cepat sekali dia menghilang.
Sangat mudah mengeluarkanmu dari persembunyian.
Cepat tunjukkan dirimu, Kian.
Mereka akan mati.
Agar kalian tidak kurang ajar lagi.
Ampun, ampun.
Sepatutnya kalian minta ampun.
Karena dia adalah Gusti Ratu Ambedkasi.
Kami tidak bermaksud kurang ajar.
Benar, Gusti. Ampuni kami.
Kami hanya disuruh Gusti Ratu.
Siapa yang menyuruh kalian?
Rai Kentring Manik yang membuat ulah.
Jangan ikut campur kau.
Kalian, bukankah kalian sudah puas?
Kalian ingin merampas kehormatannya.
Sepertinya pondok ini kosong.
Kita bisa beristirahat di sini.
Terima kasih, kau sudah menolongku.
Kau mencintaiku, Nimas?
Bicara kau.
Aku membantu.
Hanya karena rasa kemanusiaan saja.
tidak lebih dari itu
Matamu tidak bisa menipu.
Apakah kau tidak bisa diam?
Aku tidak mengerti.
Kau menyerang Pajajaran.
Kau membawaku ke sini untuk disembuhkan.
Aku tidak mungkin.
Kau telah menolongku.
Apakah kau sulit untuk kau pahami?
Aku dan kau.
Kita sama-sama saling mencintai.
Apakah kau tidak bisa
Jangan sampai aku memaksa kau untuk.
Astagfirullahaladzim.
Rasanya sakit sekali nih, Mas.
Beristirahat saja di sini.
Kau segeralah atur hawa murni.
Aku akan mencari tabib untuk menyembuhkanmu.
Kenapa dadaku tiba-tiba berdebar kencang?
Ada apa ini?
Kenapa tiba-tiba aku teringat kepadanya?
Apakah terjadi sesuatu?
Nya.
Aku harus segera menemukan tabib.
Aku akan segera kembali ke istana Pajajaran.
Pasti mereka sangat mencemaskanku.
Termasuk Rai Kian Santang.
Aku harus bergegas.
Ajalmu telah tiba.
Kian Santang.
Apakah paman berdua tahu?
Di mana keberadaan tabib?
Kami tidak tahu, Nyai.
Apakah Paman melihat?
Ada tabib di sini.
Ke arah sana.
Matilah kau.
Rai, sampai kapan?
Kau ingin menyimpan dendam.
Dan permusuhan ini.
Tak ada kata cukup bagi dendamku.
Permusuhan dan dendamku.
Akan tetap terus membara.
Sampai kau mati di tanganku.